Gerakan Pangan Murah merupakan program Badan Pangan Nasional yang serentak dilakukan di sejumlah daerah di Indonesia.
Tujuannya untuk menstabilkan harga dan pasokan jelang Hari Raya Idul Adha.
Kota Surabaya menjadi salah satu kota yang melakukannya.
Berlokasi di Pasar Induk Sidotopo, Surabaya.
Gerakan pangan murah ini sejak pukul 8 pagi sudah ramai diserbu masyarakat.
Berbagai sembako dan komoditas pangan dijual dengan harga miring.
Misalnya beras Bulog yang di pasaran dijual dengan harga Rp12.000 per kilogram.
Di sini dijual menjadi Rp9.450 per kilo.
Telur ayam negeri yang saat ini harganya cukup tinggi di pasaran.
Bahkan mencapai Rp31.000 per kilonya, dijual hanya Rp27.500.
Sementara untuk ayam potong yang biasanya Rp36.000 dijual dengan harga Rp32.000 per kilogram.
Harga yang murah ini diharapkan membuat daya beli masyarakat meningkat.
Kami memang menghadirkan produk-produk ini langsung dari distributornya.
Langsung dari pasar induk dengan harga yang dijamin di bawah harga pasar.
Dalam gerakan pangan murah ini diakui stok yang disediakan cukup banyak.
Misalnya beras disuplai Bulog sebanyak 18 ton.
Dan minyak goreng kemasan sebanyak 1.200 pot 1 liter.
Namun masyarakat dibatasi hanya dapat membeli dua barang pada setiap item atau produk.

Merupakan salah satu stand yang paling ramai dan diburu para ibu-ibu karena menjual minyak goreng dengan harga yang miring.
Saya ingin tahu harganya berapa ya.
Oke, Mas, ini harganya berapa minyaknya?
1.600 per liternya, maksimal beli 2 piece ya.
Biar semua kebagian.
Oke, sekarang gimana nih kondisinya? Banyak yang beli atau gimana, Mas?
Banyak sekali ini repot ini, kewalahan.
Nah, biasanya kalau di pasaran dari hasil survei yang biasanya saya lihat itu harga minyak goreng untuk 1 liternya 14.000.
Tapi di sini jual dengan harga yang cukup miring, yaitu Rp12.600, dan bisa terlihat banyak sekali antusias dari warga kota Surabaya.
Tidak ada persyaratan khusus agar masyarakat dapat membeli barang di kegiatan ini.
Sehingga cukup besar antusias masyarakat dalam membeli barang-barang kebutuhan yang dijual.
Apalagi selisih harga yang ditawarkan cukup signifikan dibandingkan dengan harga pasar pada umumnya.
Lumayan banyak, Pak, lumayan sekitar.
Contohnya seperti beras ini.
Berasnya kalau di luar 13.000.
Di sini cuma nggak sampai 10.
Lebih murah, lebih miring.
Lebih murah sih, ya lebih murah.
Ya, sedikit terbantulah untuk keadaan seperti ini.
Dibuat sendiri atau mau dijual lagi?
Dibuat sendiri untuk stok.
Gerakan pangan murah di Surabaya ini sayangnya hanya diadakan satu hari saja pada tanggal 26 Juni.
Pemerintah dapat terus mengadakan kegiatan serupa untuk meringankan perekonomian masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.